Aku nggak tenang, Mas, kalau kamu lagi sakit dan aku juga nggak bisa tidur.
Jangan pernah sembarangan kasih es krim ke anak orang.
Iya sayang, masuk dulu ya, Ma.
Ngapain Anda ada di sini?
Saya di sini bukan urusan Anda.
Saya minta sekarang Anda pergi dari sini.
Apa hak Anda ngusir saya dari sini?
Saya ke sini cuma ngasih ice cream buat Rena.
Es krim yang Anda kasih itu udah buat bronkitis Rena kambuh.
Semalam Rena dirawat di rumah sakit gara-gara Anda.
Maaf, saya tidak tahu sama sekali soal itu.
Maaf Anda nggak ada artinya buat saya.
Apa dia sudah menikah sebelumnya?
Apa Andin tahu soal ini?
Padahal banyak loh bunga yang bagus yang bisa taruh dalam rumah.
Ada pot nggak ya?
Mungkin ada pot di gudang kali.
Aku cari deh.
Ini ada pot.
Di sini siapa yang suka berkebun ya?
Itu kayaknya foto keluarga Mas Al.
Kenapa taruh di gudang?
Aku minta sama mama.
Jangan pernah terima lagi orang yang namanya Nino, Ma.
Dia yang udah buat Rena sakit.
Dia datang ke sini kan mau kasih hadiah buat Reina.
Dia baik kok.
Ya oke lah, Ma, dia emang berjasa.
Tapi Mama juga harus ingat dong.
Gara-gara es krim yang dia kasih ke Rena.
Rena itu masuk rumah sakit, Ma.
Sebenarnya tadi Mama sudah ambil es krimnya dari Rena.
Dan mau menjelaskan ke Pak Nino kalau Rena nggak boleh makan es krim.
Aku udah gak mau denger nama Nino lagi, Ma.
Kamu pasti kecapean jagain Rena.
Mama bikinin teh ya buat kamu ya.
Makasih ya, Ma.
Oh iya, gue lupa lagi kasih tugas Andin hari ini.
Gue coba cek deh dia ngapain di rumah.
Pasti tuh anak santai-santai lagi.
Kok Andin bisa masuk gudang?
Harusnya kan gudang itu dikunci.
Lihat foto keluarga Mas Al.
Iku bukan apa-apa, Mbak.
Ini di gudang lagi banyak debu, ayo ke dalam daripada nanti Mbak pilek loh.
Itu di depan ada orang pengen ketemu Mbak Andin.
Padahal sudah bilang kalau di rumah ini nggak bisa nerima tamu kalau belum ada izin dari Pak Bos.
Mana Pak Bosnya telepon sibuk banget.
Katanya sih penting.
Maksa banget pengen ketemu, padahal saya udah usir.
Kan ini kalau sampai Mas Al tahu Mbak Andin berhasil buka foto ini.
Kiki bisa habis dimarah-marahin.
Mbak Andin nggak sempet buka fotonya, jadi dia nggak lihat.
Kamu tuh kalau ngawasin Andin yang bener.
Untung aja saya ngeliat CCTV tadi.
Kalau enggak udah ketahuan semuanya.
Yaudah sekarang gembok gudangnya.
Aku minta maaf banget ya, Sa.
Karena seharusnya aku nggak ke sini.
Tapi aku khawatir kalau Andin belum tahu fakta.
Suaminya itu punya anak.
Karena Papa Surya maupun Elsa tidak pernah bahas semua ini.
Ngapain kamu, Mas?
Bukannya aku udah pernah bilang sama kamu.
Jangan pernah untuk ganggu aku lagi.
Dan aku juga gak mau Elsa itu jadi salah paham ya, Mas.
Aku langsung aja.
Apa kamu tahu suami kamu itu punya anak di luar dari pernikahan kalian?
Aku nggak sengaja ketemu dengan anak kecil.
Dan dia manggil suami kamu dengan sebutan papa.
Rena anak angkatnya Mas Al, kenapa?
Kamu yakin itu anak angkatnya suami kamu?
Bukannya anak dari pernikahan dia sebelumnya atau dengan perempuan lain?
Itu anak angkatnya.
Dan aku tahu kok.
Dan aku pernah ketemu.
Tolong jangan berasumsi aneh sama suami aku, Mas.
Dan tolong jangan pernah untuk datang ke sini lagi ya, Mas.
Apalagi kalau misalkan masalah lagi nggak ada di rumah.
Aku gak mau kejadian dulu bisa keulang lagi, Mas.
Jelas-jelas itu faktanya.
Kamu itu sudah selingkuh dan juga mengandung anaknya Roy.
Aku gak pernah berhubungan seperti itu sama Roy ya, Mas.
Kamu yang gak percaya sama istri kamu.
Dan kamu membiarkan aku di penjara, Mas.
Dan kamu sama sekali tidak pernah memperjuangkan aku.
Jadi aku minta tolong sama kamu ya, Mas.
Tolong jangan pernah untuk datang ke sini lagi, Mas.
Karena aku gak mau Mas Al bisa jadi salah paham.
Apa benar semuanya seperti itu?
Tapi kenapa Andin tidak menjawab ketika aku bertanya depan papa?
Semua sudah jelas ada buktinya.
Kalau anak itu anak Roy.
Ya, Al, teh kamu.
Makasih, Ma.
Kamu nginep sini aja ya.
Gak usah, Ma, aku pulang aja gak apa-apa.
Aku bisa ngurus sendiri.
Kamu tuh selalu gitu deh.
Gak pernah mau dimanjain sama mama.
You always like that, very independent.
Udahlah, makanya cepet-cepet menikah.
Biar ada yang ngurusin.
Tapi aku nggak bisa kasih tahu mama.
terima kasih roy
Karena mama pasti nggak akan setuju.
Kalau mama tahu aku menikahi orang yang sudah membunuh Roy.
Setiap kali mama minta kamu untuk menikah.
Selalu pura-pura gak denger.
Why always
Like this.
Cuma pengen kamu bahagia.
Sakit gini gak ada yang ngurusin kan gak enak.
Udah minum lagi tehnya?
Cepat sembuh ya.
Makan yang benar.
Kamu sehat sehat ya.
Aku mau ketemu mama.
Aku mau peluk mama.
Mama lagi sibuk soalnya.
Kalau mama gak datang aku nangis.
Jadi.
Nggak makan es krim lagi.
Nanti papa ajak Rena ketemu sama mama.

Dulu ya. Oke.

Nurut.
baik baik sama mama
nurut sama mama sama suster nurut ya
Tambah pinter ya anak kamu.
Hati-hati di jalan.
Perasaan tadi nggak dikunci deh.
Kenapa tiba-tiba dikunci?
Kayaknya ada yang Mas Al sembunyiin dari aku deh.

Sertifikat rumah kita, kamu yang simpen?
Iya.
Sertifikat rumah kita itu kan masih atas nama bapakku.
nah aku mau rubah ke nama aku

Jadi nanti aku perlu buat aku urus ke BPN.

Udahlah, Pak.
kayaknya sekarang lebih baik kamu
Kayaknya sekarang lebih baik kamu.
Gak usah ngurusin kayak begitu.
Nggak terlalu penting juga kan?
Lah, ini kan juga penting.
gak terlalu penting juga kan
Aku aja yang urus.
Kamu biar fokus ngurusin restoran.
Itu kan tanggung jawab besar loh.
Ya kan? Ya udah, tapi.
Nanti kamu perlu aku ke sana untuk tanda tangan apa pun.
Aku dari restoran langsung berangkat ke sana.

Moga-moga aja Elsa bisa secepatnya dapat kerjaan baru.

Jadi biar bisa tebus sertifikat rumah ini kan?
Kalau sampai papa tahu sertifikat rumah digadaikan.

Bisa marah besar.
Dia.
Gimana keadaan Rena, udah sembuh?
Rena masih butuh aku nggak, Mas?
Bisa diem gak?
Satu lagi ya.
Saya ingetin ke kamu, jangan pernah masuk gudang.
Datang ke gue cuma mau ngambil pot doang kok.
Bukan urusan kamu.
Kok bisa jatuh kayak gini sih?
Ya namanya juga lagi musibah.
Tapi kaki aku sakit banget.
Sini pegangan sama aku.
Tangan.
Kalau nggak diobatin nanti makin parah.
Tapi kalau misalkan aku obatin nanti aku dimarahin.
Kepala pusing banget sih.
Jadi nggak bisa tidur gue.
Suara apa itu?
Masa ada maling sih?
Kan ada Uya.
Masa Uya nggak tahu kalau ada maling?

Ya ampun, Mas.
Kamu mau ambil obat, Mas?
Sini kamu demam banget loh.
Udah Mas, biar aku aja ngurusin kamu ya.
Mas, kamu mana tahu obatnya mana?
Udah biar aku aja yang ngurusin kamu ya.
Udah, sekarang duduk ya, Mas.
Mas, udah lain kali deh. Nanti.
Nanti aja marahnya.
Udah sana pergi ya.
Saya bisa sendiri.
Mas, ntar dulu.
Mas, udah deh.
Kan ada aku.
Nanti aja marahnya pas udah sembuh.
Untuk saat ini aku larang kamu untuk marahin aku.
Aku bantu ya.
Kamu ngebantah saya?
Bantah apa sih, Mas?
Bukannya kamu bilang.
Kalau misalnya butuh bantuan ya bilang.
Gak usah sok kuat.
Kamu kalau butuh bantuan bilang.
Gak usah sok kuat deh.
Ya udah sekarang dengerin apa kataku ya.
Mas, kalau misalkan kamu kenapa-napa.
Yang dimarahin siapa?
Mana tangan kamu? Sekarang minum obat ya.
Yaudah, sekarang aku anterin kamu ke kamar ya.
Kamu istirahat ya.
Saya bisa sendiri kok.
Benar bisa sendiri.
Keadaan apa pun pasti kuat kok, Mas. Ayo. Kamu isi.
Sakit dan aku juga nggak bisa tidur. Keluar.
Kenapa bisa keseleo gini sih? Aduh. Udah datang? Enggak, ini mama telepon. Aku angkat dulu ya.
Ngapain keluar? Angkat aja di sini. Ya takut ganggu kamu.
Sayang. Kan kamu lagi sakit. Ya udah, ya udah. Ya.
Ahli pijitnya biar cepet.
Tadi papa kamu minta sertifikat rumahnya.
Papa tahu mama gadein.
Iya, jadi gini Sa ceritanya.
Mau sertifikatnya dibalik nama.
Gimana kalau mama aja yang urus?
Nanti mama akan pura-pura.
Jadi tugas kamu.
Bisa nggak sebelum 3 bulan?
Brand ambasador produk lain.
Jadi setelah itu.
Sertifikat rumah papa bisa ditebus lagi.
Mama tenang aja ya.
Besok aku coba tanya-tanya sama relasi aku ya.
Semangat ya, Elsa.
Iya Ma, makasih ya Ma.
Gue kira semuanya udah aman.
Tapi ternyata masih aja ada masalah.
Ini tuh semua gara-gara Mbak Andin.
Coba dia nggak cerita sama suaminya soal gue keguguran.
Pasti gue sampai sekarang.
Masih jadi brand ambasador Maharatu.
Lihat aja, Mbak.
Gue secepatnya akan ngebales lo.
Mas Al udah tidur belum?
Sebelumnya.
Mas, jika kita tidak bisa melakukan hal kecil tanpa adanya cinta.
Aku percaya hal besar pun tidak akan pernah terjadi.
Hal besar tentang hidup bahagia selamanya.
Bukanlah suatu mitos yang datang dari negeri dongeng.
Tapi semua itu adalah pilihan.
Antara meraih atau bersedih.